Menjadikan kita sebagai jurnalis yang baik. Wawasan yang luas akan memberikan informasi yang lengkap untuk masyarakat. Ya, jurnalis ibarat mata dan telinga bagi masyarakat. Kami menyampaikan fakta yang ada di lapangan dari berbagai sisi tanpa mengurangi dan juga melebihkan. Kedua sisi harus diberikan hak jawab yang sama dalam setiap peliputan. Media tidak menyimpulkan berita, media menyajikan beragam fakta.
Saya Reza Helmi untuk CNN Indonesia.